Kasus korupsi sistem proteksi TKI di Kemenaker tahun 2012.
Tengah menjadi sorotan usai bacawa pres Muhaimin Iskandar atau Cak Imin ikut terseret.
KPK melalui Ali Fikri membantah bahwa pemeriksaan tersebut terkait unsur politik.
Selamat sore teman-teman semuanya.
Kami ingin menyampaikan tahu.
Perkaranya telah memiliki kekuatan hukum tetap.
Sehingga kemarin dieksekusi ya.
Dilakukan eksekusi atas putusan. Pada pemanggilan berikutnya.
Karena keterangannya sangat dibutuhkan terkait dengan perkara yang sedang kami lakukan proses penyidikannya saat ini.
Di Kementerian Tenaga Kerja.
Kami sudah sampaikan kegiatan dari proses penyidikan ini beberapa waktu yang lalu.
Di Agustus, di 18 Agustus.
Tim sudah melakukan proses penggeledahan.
Artinya sudah ada.
Yang itu dilakukan jauh-jauh hari.
Sebelum kemudian ada.
Isu-isu yang berkembang saat ini terkait dengan proses politik.
Sekali lagi kami tegaskan.
Ini tidak ada kaitannya sama sekali dengan proses-proses politik dimaksud.